Dan kita update situasi terkini dari Alobank Festival, tergabung dengan anchor CNN Indonesia Daniar Ahri untuk melihat bagaimana situasi di sana.
Selamat pagi Daniar, kabarnya memang sudah tinggi sekali antusias pengunjung untuk ikut dalam event ini.
Seperti apa menggambarkan situasi di sana saat ini, Daniar?
Oke, selamat pagi Ferdi dan juga pemirsa CNN Indonesia.
Betul sekali ya antusiasmenya. Kalau kita ngomongin soal antusias pengunjung atau mungkin penonton yang nanti akan menikmati Alobank Festival 2022.
Semakin siang luar biasa, semakin ramai.
Kalau tadi mungkin pagi-pagi sudah melihat bagaimana job fair dilakukan, banyak sekali pelamar, 6.000 pelamar sudah melakukan tesnya di dalam.
Tepatnya di area indoor Istora Senayan Jakarta.
Nah, kalau sekarang saya akan mengajak Anda semua untuk melihat bagaimana area luarnya.
Dari pengunjung atau mungkin penonton yang memang sudah membeli tiketnya beberapa hari yang lalu dan sudah menukarkannya dengan bentuk gelang.
Yang menandai mereka sudah membeli tiket berupa Rp100.000 untuk bisa menyaksikan baik itu outdoor stage performance.
Atau mungkin indoor stage performance yang akan dilakukan dari sore sampai malam hari.
Nih, kita bisa lihat bersama ya bahwa sebetulnya rencananya itu kalau di jadwal gerbang ini baru akan dibuka pukul 1 waktu Indonesia Barat.
Tapi nyatanya karena antreannya sudah panjang sekali, bukan cuma ada di sisi tempat saya melaporkan ataupun di belakang saya, Ferdi.
Tapi juga sebetulnya di depan saya pun ada antrean yang cukup panjang.
Dan karena antreannya sudah panjang, bahkan sudah ada pengunjung yang sudah hadir di sini dari pukul 5 pagi.
Akhirnya panitia memutuskan untuk membuka sedikit demi sedikit gerbangnya, kemudian diatur untuk bisa masuk ke area dalam dari Alobank Festival.
2022. Nah,
Kalau sekarang sih belum ada antrian yang sudah diperbolehkan untuk masuk.
Tapi yang harus dipastikan adalah untuk Anda yang memang sudah memiliki tiket.
Jadi semua itu ditandai oleh gelang yang dimiliki oleh masing-masing penonton atau mungkin pengunjung ya.
Ada gelang warna pink, ada gelang warna hijau, dan juga ada gelang warna ungu.
Tanpa gelang itu Anda tidak boleh memasuki area dalam.
Jadi memang sangat ketat di sini ya.
Kalau untuk mendapatkan gelang warna-warni itu memang saya lihat untuk hari ini dan juga hari besok.
Itu sudah sold out.
Alias untuk bisa nonton special show di dalam.
Di mana ada NCT Dream salah satunya nanti malam.
Sedangkan untuk penampilan ataupun special show yang akan dilakukan pada hari ketiga atau hari Minggu.
Yaitu tinggal bayar aja Rp100.000 melalui Alobank.
Kemudian Anda upgrade lagi ke Aloprime.
Lalu bayar lewat Aloprime.
Tapi kalau misalnya Anda belum punya tiket,
Karena di area seberang Istora Senayan.
Sebelum Anda masuk ke area Alobank Festival 2020.
Anda diperbolehkan untuk membelinya secara on the spot dengan membayar Rp1.000.
Jadi tinggal scan QRIS aja dari Alobank yang memang sudah di-upgrade ke Alo Prime.
Lalu dengan Rp1.000 Anda bisa masuk ke dalam.
Bukan cuma outdoor stage performance aja sih memang bisa dinikmati di dalam.
Tapi juga sudah ada stand-stand yang bisa memanjakan Anda.
Karena untuk masuk ke dalam.
Ada kantong-kantong sampah yang sudah disiapkan oleh tim security.
Itu adalah tempat di mana harus membuang makanan dan minuman yang Anda bawa sebelum masuk ke Alobank Festival.
Karena di dalam sudah ada lebih dari 32 tenan food and beverages yang bisa memanjakan Anda.
Jadi jajan-jajan, makan dan minum itu bisa banget.
Meskipun cuacanya panas ya kan.
Tapi tetap tidak akan kehausan ataupun kelaparan di dalam.
Tinggal melakukan top up untuk Alo Prime Anda.
Lalu Anda bisa scan kris di dalam masing-masing tenan.
Lalu Anda bisa jajan di sana ya.
Karena sebetulnya performance untuk outdoornya sendiri aja baru akan dimulai pukul 3 sore nanti.
Di mana ada Kunto Aji yang sudah standby akan bernyanyi untuk Anda.
Kemudian juga pukul 16.15 ada Nadine Amiza.
Kemudian pukul 17.15 ada Pamungkas.
Dan Malik and Essential akan hadir di outdoor stage untuk melakukan performance-nya di pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Sedangkan yang ada di dalam alias indoor.
Itu dia yang memang diperebutkan oleh pengunjung.
Yang katanya sudah kehabisan tiket dan segala macam.
Tapi mereka berupaya untuk mendapatkan itu semua.
Memang bukan cuma NCT Dream.
Tapi juga ada Kahitna, ada Raisa, ada Rizky Febian, juga ada Dewi Persik.
Jadi performance-nya luar biasa sekali ya nanti malam.
Nah, saya sih sebetulnya penasaran nih, pengen tanya-tanya sama beberapa pengunjung.
Karena katanya ada yang udah datang dari pukul 5.
Ada yang udah siap-siap dengan dandanan yang kece.
Wah, mbaknya langsung pergi padahal dia udah bawa.
Stick gitu ya, udah bawa light stick dan juga bajunya di warna hijau.
Itu melambangkan salah satu lambang dari NCT Dream.
Jadi itu artinya dia adalah NCTzen.
Oke, tapi pada intinya adalah untuk Anda yang mau masuk ke sini.
Jangan lupa untuk beli tiketnya.
Tiketnya Rp1.000 untuk yang on the spot.
Hanya untuk menikmati outdoor stage performance.
Tapi tenang, karena bukan cuma food and beverages.
Stand aja nih yang bisa Anda nikmati di Alobank Festival 2022.
Tapi juga ada yang namanya Beauty and Travel Fair.
Kemudian juga Anda bisa masuk ke booth-booth yang sudah didirikan oleh 40 anak perusahaan ya.
Salah satunya adalah CNN Indonesia.
CNN Indonesia punya booth yang spesial.
Mungkin nanti siang kita akan coba memperlihatkan kepada Anda.
Tapi sebagai gambarannya.
Ada experience alias pengalaman yang bisa Anda rasakan di boothnya CNN Indonesia.
Yaitu bisa foto 360.
Bisa ketemu sama anchor.
Anchor yang standby di sana.
Bisa juga menjadi anchor wannabe.
Atau pura-pura menjadi anchor layaknya Ferdi.
Begitu ya layaknya saya di studio.
Kemudian juga bisa pura-pura menjadi reporter.
Tapi bukan cuma menyalurkan kenarsisan begitu ya.
Menyalurkan kemampuan kita dalam hal public speaking aja loh.
Untuk orang-orang yang memang tampilnya sangat kece.
Kemudian pengunjungnya juga ternyata mampu menjadi anchor ataupun reporter.
Katanya sih ada hadiah.
Satu tiket.
Masuk ke special show.
Jadi yang belum dapat tiket.
Yang nggak kebagian tiket.
Ataupun nggak bisa begitu ya.
Kemarin susah banget masuk ke websitenya.
Langsung aja datang ke booth-nya CNN Indonesia Experience ya.
Karena akan ada hadiah satu tiket special show.
Ini kapan lagi tuh?
Gratis, nggak bayar 100 ribu.
Bayarnya 1.000 aja dulu.
Yang penting bisa masuk ke area dalam Alobank Festival 2000.
Ini ya udah speechless ya.
Nggak bisa berkata-kata.
Itu memang sudah sangat luar biasa.
Jadi kalau misalnya ada acara di mana.
Kemudian ada K-popnya hadir.
Belum lagi ini merupakan festival musik internasional pertama.
Yang dilakukan di Indonesia di awal di tahun ini.
Jadi memang bisa kita bayangkan ya.
Bagaimana antusiasme masyarakat.
Ini baru di sebelah sini loh.
Baru di belakang saya ya.
Belum lagi tuh area parkirnya sudah penuh.
Jadi untuk Anda yang mau datang ke sini.
Baru setelah itu dapatkan tiketnya dengan scan kris.
Jangan sampai tadi saya lihat.
Ada yang udah antri lama banget ya.
Dari jam 9 pagi.
Tapi begitu gate dibuka,
Mereka nggak bisa masuk.
Karena mereka belum scan kris.
Atau mereka belum punya.
Gelang penanda untuk bisa masuk ke dalam.
Dan untuk Anda ketemulah sama saya ya.
Di dalam ya di CNN Indonesia Experience.
Boothnya CNN Indonesia.
Sama lightsticknya NCT Dream gitu.
Yang warna hijau.
Atau mungkin langsung ganti menjadi baju warna hijau.
Berada di Alobank Festival 2022 berasa.
Dari suasana yang ada di belakang Anda.
Dan menggambarkan tadi.
Seperti apa antusiasme.
Sudah terbayangkan dari sini.
Serunya begitu ya.
Nanti semua event yang digelar di Alobank Festival.
Di tempat Anda berada sekarang.
Kita tunggu nanti laporan-laporan selanjutnya.
Bagaimana kemudian pengalaman-pengalaman pengunjung.
Dan juga penonton yang akan menyaksikan beberapa pertunjukan.
Yang akan digelar di sana.
Terima kasih anchor CNN Indonesia.
Di Istora Senayan, Jakarta.